Kemendes merumuskan strategi pembangunan transmigrasi.
Untuk membangun 63 kawasan transmigrasi menjadi target revitalisasi.
pada tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Eko Putro Sanjoyo juga menegaskan komitmen pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Dalam membangun infrastruktur di desa.
Karena berperan penting pada program Transmigrasi 4.
Sebanyak 63 kawasan transmigrasi menjadi target revitalisasi tahun 2020.
Lima strategi yang akan diterapkan Kemendes untuk mendorong transmigrasi.
dan membantu mencapai target transmigrasi dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Di antaranya pembangunan 943 km jalan.
Dan 1.756 meter jembatan krusial.
Untuk meningkatkan konektivitas antar wilayah pedesaan dan perkotaan.
Namun Menteri Eko meminta Presiden Joko Widodo lebih berkomitmen.
Untuk membangun infrastruktur di desa.
Diharapkan dengan ada komitmen yang lebih lagi dari Bapak Presiden.
Untuk membangun infrastruktur di lokasi-lokasi tersebut.
Daerah transmigrasi ini bisa menyumbang pertumbuhan GDP di Indonesia lebih baik lagi.
Karena sekarang daerah-daerah tersebut masih terekspos dengan high cost economy.
Kalau misalkan daerah-daerah tersebut dibantu infrastrukturnya,
Kosnya akan lebih kecil.
Sehingga disposal income dari masyarakat masyarakat bisa naik.
Sehingga consumption-nya bisa lebih naik lagi.
Nah, Kementerian Desa banyak dibantu oleh Kementerian Pertanian.
Kementerian PU, Kementerian BUMN, dan kementerian lain.
Dalam mengembangkan kawasan-kawasan transmigrasi tersebut.
Selain pembangunan infrastruktur, peningkatan usaha pasca panen komoditas pertanian.
Yang akan kerjasama dengan Kementerian Pertanian.
Yang biasanya petani kita hanya menanam bibit yang didapatkan seadanya.
Sehingga produktivitasnya rendah.
Alhamdulillah hasilnya pertanian saat ini kerjasama dengan Kemendes.
Ekspor kita naik 500% dan tertinggi dalam sejarah.
Ekspor pertanian itu dari awal pemerintahan Jokowi JK.
Di bawah arahan Bapak Presiden, itu ekspor kita hanya 33 juta ton.
Mencapai 42,5 juta ton.
Itu sesuai data BPS terakhir.
Peningkatan SDM Perdesaan Akademi Desa 4.
Dan pelatihan regular pada e-training untuk meningkatkan keterampilan teknis juga diperlukan.
Digitalisasi perdesaan dalam pembangunan telematika di kawasan transmigrasi.
Perlu dilaksanakan di 1.354 desa yang belum terjangkau internet dan jaringan telematika.
Di 1.209 desa perlu ditingkatkan dari GPRS.
Menjadi minimal 3G karena akan menerapkan e-commerce untuk membantu ekonomi desa.
Megi Kalista, Robi Bahtiar, Jakarta.